Kenapa sih, Tut?
Si Paps udah pisah, Moms, sama istrinya yang sekarang.
Buat mamah mah yang penting ya, papa kamu tuh gak ganggu kita.
Nah, itu dia, Moms.
Moms, apa sih, Tut?
Dengerin aku dulu. Ini juga dengerin.
Iya, Kang Dadang.
Kenapa harus beda?
Iya, Kum. Kenapa harus beda, Kum?
Ya bahannya beda dong, Dang.
Kalau untuk senam ya bahannya harus kaos.
Tuh, Kang Dadang.
Iya, Kang Dadang.
Kum, menurut saya.
Memanfaatkan PKK untuk kepentingan diri sendiri.
Nanti minta sepatu gratis, topi gratis.
Setelah itu apa?
Kalian itu bersekongkol untuk mendapatkan pakaian gratis.
Yang namanya kelompok senam itu trainingnya seragam.
Tim senam Ciraos trainingnya beda-beda.
Ya udah, anggap aja itu sebuah konsep.
Konsep tampil beda.
Tidak punya seragam.
Kum, kita mau sekolah pakai seragam.
Malu atuh dang.
Kalau trainingnya beda-beda.
Kum, saya bisa lebih malu lagi, Kum.
Bagaimana kalau kas RW diperiksa sama KPK?
Gara gara kamu beli seragam.
Nanti kamu pakai seragam senam.
Saya pakai seragam tahanan KPK.
Mana ada sidang KPK periksa kas RW.
Ampun Gusti.
Mak marah sama KPK, Ceng.
Sekarang teh Edward dibawa sama emak.
Ampun Gusti Pangeran.
Kamu sih, Kum.
Pakai lupa jemput Edward segala.
ini kalau sama ma ya ampun gusti pangeran
Udah habis kita selesai kita dicerai.
kalau kita cerai bagaimana
Itu dia, Moms. Moms, apa sih?
Dulu, ini juga dengerin.
Tadi kan aku ngobrol banyak sama Om Akum.
Kalau sebenarnya aku itu nggak dijodohin sama kepala proyek.
Om Akum bilangnya begitu.
Kenapa dia mesti pura-pura kamu dijodohin segala?
Moms mendingan tanya aja sendiri sama Om Akum.
Ikan pakai sayur dibungkus ya, Kang?
Oh, sebentar ya, Neng.
Ceu, diantos sakedap nya.
Sebentar ya, Kang.
Pedes ya, Kang ya?
Siap. Berapa tadi?
5.000 aja kan? 5.000 aja. Telepon. Mimin manis. Bentar, Kang.
Assalamualaikum Mimin manis. Waalaikumsalam Kang Encuy.
Apa teh udah ngizinin kita untuk kos atau tinggal di Ciraos?
Makasih ya, Kang.
Gak usah bantu-bantu.
Gak usah, Neng.
Bentar lagi mau maghrib.
Kalau nunggu habis maghrib mah nanti keburu lupa.
Gak apa-apa tuh, Neng.
Icinya juga nggak ke mana-mana.
Wak, ditinggal aja, udah gak apa-apa.
Yaudah, Wak pulang dulu.
Kom, Se, gua baliknya.
Pak.
nanti ibu nunggu
Kenapa, Mak? Motornya rusak?
Adun, bukan dituntun.
Ih, masa motor baru mogok?
Tuh kan. Tunggu, Mak mau naik.
Pelan-pelan atuh, Dun.
Sekalian Irot latihan fisik, Mak.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Iya, bagus ya, Do ya.
Inin ngasih hadiah Ica HP baru.
Kebangetan isi teh.
Kebiasaan minta sama orang.
Nanti lama-lama kena batunya.
Soalnya belakangan ini teh.
Ini agak beda.
Gak benar ini, Dan.
Idan juga malu ngedengarnya.
Yaudah atuh, Mak.
Idan ke rumah Inin.
Sekarang Idan ke musola dulu ya, Mak.
Tinggal dulu ya, Seng ya.
Udah mandi ya?
Tidak selalu memerlukan biaya.